Sementara itu, semakin dekatnya ajang Piala AFF 2016 membuat persaingan posisi dalam tim nasional semakin ketat.
Pelatih kepala Alfred Riedel kembali mencoret tiga nama yang ikut dalam pemusatan latihan di lapangan SPH Karawaci, Tangerang.
Pembentukan tim inti skuad nasional Indonesia yang akan berlaga di ajang Piala AFF Filipina 2016 terus dilakukan pelatih kepala Alfred Riedl.
Dari total 40 pemain yang mengikuti seleksi, setengahnya sudah dipangkas Riedl.
Usai melakukan uji coba melawan Myanmar dan Vietnam, pelatih asal Austria ini kembali mencoret tiga pemain.
Ketiganya adalah Septian David Maulana, Rizky Pelu, dan Domingus Fakdawer.
Riedl memulangkan ketiga pemain tersebut usai melakukan latihan di lapangan SPH Karawaci, Tangerang.
Nantinya hanya ada 23 pemain yang akan diboyong ke Filipina, termasuk dua pemain yang baru ikut bergabung.
Yaitu Andik Vermansyah dan Stefano Lillipali.
We have too many, too many. And I don't
Tell you why exactly. No, cannot. They are good players and sometimes the decision is very tough.
Maybe the
Decision not just. Maybe I'm unjust. Kadang-kadang mungkin tidak fair. This might be the last 23 players.
Berbeda dari sebelumnya, para pemain kali ini diberikan porsi latihan yang lebih banyak.
Mengingat jadwal pertandingan pada Piala AFF sudah semakin dekat.
Apalagi Indonesia tergabung dalam grup maut bersama Thailand, Singapura, dan tuan rumah Filipina.
Dodi Wahyudi, Tangerang.